Dalam kaitan mempertimbangkan banyak hal.
Dalam kaitan mempertimbangkan banyak hal yang terkait mungkin pasca keputusan atau sebelum keputusan.
Tetapi Mbak Puan sudah mengatakan pasti ada pertemuan.
Kemudian tidak ada masalah pribadi antara Pak Prabowo dan Bu Mega.
Yang ketiga, tidak usah disusu-susu.
Dan tidak usah dikerangkakan dalam rangka berbagai hal, apalagi kalau dikaitkan dengan bagi-bagi kekuasaan.
Atau keinginan PDI masuk ke dalam lingkup pemerintahan ke depan.
Nggak usah digerakkan dalam soal itu.
Ibu Mega tahu persis bagaimana suasana kebatinan rakyat pemilih PDI Perjuangan dan pengusung Pak Ganjar Pranowo dan Pak Mahfud.